Bank Indonesia dan Otoritas Jasa Keuangan.
Sepakat untuk mewaspadai krisis keuangan Deutsche Bank.
Imbas negatif krisis bank perkreditan terbesar Jerman itu.
Ternyata bisa menyeret kondisi pasar keuangan di tanah air.
Dalam jangka pendek.
Deutsche Bank ternyata berperan cukup besar di pasar keuangan Indonesia.
Pangsa pasar dari seluruh dana kelolaan kustodian.
Jumlah saham yang tercatat di Kustodian Sentral Efek Indonesia.
Ataupun KSEI atas nama Deutsche Bank dan kliennya.
Sementara di pasar primer surat berharga negara atau SBN.
Sebelumnya, Deutsche Bank pernah dihantam ataupun Deutsche Bank dihantam krisis.
Pasca Departemen Kehakiman Amerika Serikat memutuskan.
Bank tersebut bersalah dan wajib membayar denda.
161,83 triliun rupiah.
Denda itu adalah buntut dari kasus penjualan efek beragun aset properti.
Yang turut menjadi pemicu krisis keuangan negeri Paman Sam pada tahun 2008.